Kawan-kawan tuli di Kaleb memiliki latar belakang pengetahuan bahasa isyarat yang berbeda.
A responsibility as producers and disseminators of information to